Cepet, kasih tau yang lain ya.
Kita rayakan keberhasilan ini.
Kalau begini caranya.
Aku sudah keluarkan semua uang perusahaan.
Kita berhasil, Tir.
Setengah jam lagi.
Setengah jam lagi aku tunggu ya.
Ya, terima kasih.
Aku harus kuat.

Ya, Pak Danadi.
Jadi nggak susah kan?
lalu religionnya kembangkan
Saya sudah
Ayo silakan, silakan Pak Haji. Silakan. Silakan.
tetapi ada yang pegutré
Begini Pak Danadi.
Saya berniat menawarkan.
Sebagian saham perusahaan saya.
Ya, saya ingin ya menjualnya.
Saya berani menawarkan ini karena saya sudah tahu Pak Danadi.
Saya sudah kenal baik.
Dan saya tahu kapasitas Bapak.
Jadi saya berani menawarkan ini.
Ini ada, Bapak bisa lihat.
Gak usah lah, Pa.
Ini kan orang pemerintahan.
Harus hati-hati loh.
Jangan dicampur adukin sama masalah bisnis kayak gini.
Bahaya loh itu.
Kalau memang berminat, itu kan semua bisa diatur.
Bukan itu masalahnya, Pak.
Tapi waktu suami saya ini padat banget.
Tugasnya sangat berat.
Jadi kayaknya nggak mungkin dia bisa konsentrasi sama masalah-masalah bisnis kayak gini, Pak.
Kalau beliau sudah pensiun.
Baru kita bisa pikirin lagi.
Ya memang kalau memang.
Tidak benar, tidak apa-apa.
Mungkin ini belum jodoh dalam bisnis kita, Pak.
Terima kasih atas waktunya.
Sudah meluangkan waktunya untuk saya.
Saya rasa saya permisi.
Masih ada kerjaan yang harus saya selesaikan lagi.
Banget tadi.
Oh.
Aku bantuin ya. Loh.
aku bantuin ya

Ini memang kerjaan saya, Mas.
Sekali-sekali ngebantuin nggak apa-apa kok.
Apel itu sehat tau nggak?
Kita bergerak terus.
Kayaknya memang cuma cahaya.
Cuma dia yang bisa bikin Erwin ketawa.
Iya, kalau yang daerah sana itu udah saya pel semua, tinggal ke belakang, Mas. Permisi.
Aku cuma.
itu kita semua
Enggak.
Bos, di bawah masih ada si kampret, Bos.
Saya mau ketemu sama dia, Mas.
Mana kamu nggak boleh ke mana-mana.
saya udah bilang kamu gak boleh kemana mana
Mas, saya mau ketemu sama anak saya, Mas. Mas.
Saya berterima kasih sama kalian semua.
Atas kerjasama yang baik.
Kita sudah selangkah lebih maju lagi.
Tadi saya dapat SMS dari salah satu anggota kita.
Kalau perusahaan Teddy Company sudah bangkrut, Pak.
Karena saat bersaing tender dengan kita,
Mereka sudah menghabiskan seluruh dana perusahaan mereka.
Kita sudah berhasil, Pak.
Terus Talita gimana sekarang?
nenek raka ada gak
Baru aja keluar.
Loh, Raka pergi ke mana?
Katanya mau jemput mamanya.
Raka pergi ketemu sama mamanya.
Kok Raka gak bilang sama aku ya?
Yaudah deh, mendingan aku cari Raka dulu ya, Nek ya. Dadah, Nek. Dadah.
pak bawa jalan aja ya
Ada apa sih?
ada apa sih
ada apa sih
ada apa sih
Muka kamu juga sampai kayak gitu lagi.
Biasa. Banyak preman-preman gitu. Kalau satu lawan
Sih fine.
Mama. Tapi aku dengar suaranya sih.
Dia lagi kayak.
Aku ngerasa aku tuh.
Sangat nggak berguna.
Kayak yang kamu bilang tadi.
Mereka bertiga, kamu sendirian kan? Temani hatimu cinta. Gini,
Aku coba cerita masalah ini ke papa ya.
Biar Papa bisa bantu.
Kalau kamu mau ke rumah mama,
Kamu harus bawa polisi ke sana.
Nggak datang sendirian.
Mukanya jadi kayak gini kan.